Halo, selamat malam pemirsa, rangkuman informasi sepanjang hari ini kembali kami hadirkan untuk Anda selama 30 menit ke depan.
Saya Frida Litwina dan kami awali CNN Indonesia Night News kali ini dengan berita dari kunjungan Presiden Jokowi.
Di sela-sela kunjungan kerjanya, Presiden Joko Widodo kembali menyempatkan diri hadir di tengah para siswa sekolah dan tidak lupa menggelar kuis berhadiah.
Presiden menyinggahi Yayasan Al-Masum Jatinangor Sumedang.
Ribuan siswa sudah menanti kunjungan orang nomor satu di Indonesia ini.
Hal yang paling dinantikan para siswa adalah kuis berhadiah sepeda.
Seperti biasa, kepolosan siswa SD mengundang gelak tawa.
Rambutnya aja yang beda. Rambutnya jambul. Udah, sebutkan 7 provinsi di Indonesia. 1. Jawa Barat. Provinsi Jawa Barat, benar.
Dua. Jawa Timur.
Provinsi Jawa Timur.
Tiga provinsi Jateng, jangan Jawa terus dong.
Sulawesi Utara, Provinsi Sulawesi Utara.
Provinsi Sulawesi Barat.
Benar, ambil sepeda.